Saudara Rektor Universitas Riau atau UNRI, Sri Indarti melaporkan mahasiswa bernama Khariq Anhar
Karena membuat konten video yang mengkritik mahalnya biaya kuliah.
Khariq dilaporkan atas dugaan pelanggaran Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Di Obral Pendidikan Kampus Universitas Riau kali ini khusus 2024 kami punya banyak penawaran istimewa.
Inilah cuplikan video dari akun Instagram Aliansi Mahasiswa Penggugat yang berisi kritikan biaya uang kuliah tunggal atau UKT di Universitas Riau.
Atas video tersebut, Rektor Universitas Riau Sri Indarti membuat laporan pencemaran nama baik dan pelanggaran Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau UU ITE.
Apalagi dalam sebagian video ada gambar Sri dan tulisan broker pendidikan.
Dengan kata-kata inilah broker di Universitas Negeri Riau tersebut.
Sehingga Ibu Rektor melaporkan kepada kita tentang viralnya ketidaknyamanannya atau menjual nama baik daripada rektor itu.
Dua-dua sudah kita periksa, saksi juga kita periksa, semua sekitar sebanyak 5 orang sudah kita keterangan.
Nah, saat ini kita masih mencoba untuk memediasi lah.
Pelaporan tersebut justru menuai kontra dan dianggap sebagai pengekangan kebebasan berpendapat.
Menurut Rektor Unri Sri Indarti, dia sudah mencabut laporan karena tak berniat melaporkan mahasiswanya, tetapi pemilik akun.
Dari awal tidak ada laporan yang dilakukan kepada mahasiswa Universitas Riau.
Tetapi yang dilaporkan adalah akun atas nama Aliansi Mahasiswa Penggugat.
Karena hasil penyelidikan di Polda Riau sudah diketahui pemilik akun adalah mahasiswa Universitas Riau.
Maka persoalan ini tidak dilanjutkan.
Dan kami sudah berkoordinasi dengan Polda Riau.
Dan melalui Wakil Rektor Bidang Kemahasiswaan dan Alumni juga sudah disampaikan kepada mahasiswa yang bersangkutan.
Bahwa persoalan ini sudah selesai dan tidak dilanjutkan. Harik Anha.
Mahasiswa yang dilaporkan menyebut dirinya sudah diperiksa sebagai saksi dan terlapor.
Menurutnya, pelaporan ke polisi sebagai bentuk upaya pengekangan kebebasan berbicara mahasiswa.
Saya menganggap itu sebagai bentuk dari kurangnya koordinasi di perguruan tinggi dan juga pembungkaman terhadap kebebasan berekspresi.
Dan kita merasakan di sini bahwa pelaporan demi pelaporan itu dimaksudkan untuk

Terutama karena pelaporan itu langsung kepada pihak kepolisian.
Menurut kami, apabila memang diketahui bahwa video tersebut adalah video yang dibuat oleh mahasiswa,
Maka alangkah baiknya pelaporan itu ataupun investigasinya dilakukan di kalangan mahasiswa ataupun akademisi.
Suara mahasiswa yang mengkritik biaya kuliah harus disikapi secara bijak.
Beberapa jurusan UKT plus uang pangkal, ada bimbingan konseling dan ilmu pemerintahan 10 juta.